Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Nabila Putri, di Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta.
Nabila, selamat siang. Setelah direncanakan hari ini sudah bisa mulai beroperasi dua tower tambahan yang ada di sana.
Namun nyatanya laporan sebelumnya menyebutkan sampai saat ini persiapannya belum sama sekali maksimal dan tentunya belum bisa digunakan.
Seperti apa Nabila sebetulnya kondisi di lapangan mengingat sekarang kita juga menghadapi kembali tingginya jumlah kasus positif di Jakarta.
Dan fasilitas tower tambahan ini akan sangat bermanfaat untuk hal ini.
Selamat siang, Hanum. Betul sekali, memang sebelumnya direncanakan kedua tower tambahan untuk flat isolasi mandiri di Wisma Atlet Kemayoran.
Akan beroperasi mulai hari ini Selasa 8 September 2020.
Namun ada beberapa kendala sehingga masih dilakukan persiapan terkait kedua tower tersebut. Dan hari ini hingga saya melaporkan saat ini.
Kedua tower tersebut belum beroperasi dan disebutkan oleh pihak Wisma Atlet ini akan lebih berfokus kepada Tower 5.
Jadi Hanum akan ada dua tower tambahan, yakni tower 4 dan juga tower 5.
Namun saat ini dari pihak Wisma Atlet terlebih dahulu berfokus pada Tower 5 yang disebutkan sudah siap sebenarnya secara instalasi listrik.
Maupun juga kebutuhan air bersih dan juga bed yang disiapkan.
Nantinya dalam satu tower ini akan ada 2.400 bed yang dapat digunakan oleh pasien COVID-19 tanpa gejala di Wisma Atlet Kemayoran ini.
Sementara untuk Tower 4 sendiri yang juga rencananya akan digunakan sebagai tower tambahan untuk menampung pasien COVID-19 melakukan isolasi mandiri di Wisma Atlet.
Saat ini masih mengalami kendala pada instalasi listrik, kurang lebih membutuhkan waktu 2 hingga 3 minggu.
Jadi nanti sambil berjalan ini maksimal.
Dari Wisma Atlet menyebut esok diupayakan untuk Tower 5 sudah mulai beroperasi.
Sementara untuk tower 4-nya sendiri masih akan terus dikebut perbaikan instalasi listriknya.
Dan terakhir data menyebutkan tanggal 7 September 2020 yang dirawat di Rumah Sakit Darurat Wisma Atlet ada 1.614 pasien.
Di mana 1.612 di antaranya ini merupakan pasien terkonfirmasi positif dan 2 di antaranya merupakan suspek dari COVID-19.
Kalau kita melihat dari
Yang tadi saya sebutkan, satu tower mampu menampung ada 2.400 bed.
Ini artinya kabar baik untuk para pasien COVID-19 agar dapat menjalani isolasi mandiri dengan lebih baik lagi.
Apalagi yang kita ketahui di beberapa tempat banyak orang yang kemudian tidak mampu menjalani isolasi dengan baik karena tidak mendukung fasilitas di sekitarnya.
Dan untuk mengetahui lebih lengkapnya lagi, Hanum, saat ini kita akan berbincang langsung dengan koordinator operasional dari Wisma Atlet.
Dengan Dr. Stefanus Doni. Selamat siang, dokter.
Dokter, ini kan rencananya mulai beroperasi tadinya semula hari ini untuk dua tower.
Namun nyatanya untuk hari ini belum beroperasi.
Kendala-kendalanya apa saja sih dokter? Dan untuk besok betul akan diupayakan Tower 5 akan beroperasi, dokter?
Baik, terima kasih. Memang perencanaan hari ini karena ada sesuatu hal yang memang harus benar-benar detail kita menyelesaikan supaya nanti pasien yang masuk pun menjadi nyaman.
Jadi memang ada beberapa seperti contohnya WiFi hari.
Ini masih dari 32 lantai ini masih separuhnya kurang, masih baru tahapan itu, dan ini harus semua bisa terinstalasi dengan WiFi.
Untuk memudahkan pasien-pasien menggunakan WiFi karena laporan-laporan juga menggunakan WiFi.
Tentunya kalau kita paksakan sekarang tapi WiFi belum selesai, nanti petugas atau teknisi nanti harus benerin memakai hazmat.
Nah, ini akan menyulitkan nanti.
Jadi mending kita selesaikan benar-benar fit, sudah oke, baru kita buka.
Oke, kalau tadi kan secara infrastruktur dokter, kalau secara tenaga medis sendiri sebenarnya sudah siap untuk tambahan tenaga medisnya sudah sejauh mana dokter?
Kalau untuk tenaga tambahan tenaga medis kita memang sudah cukup ya.
Hari ini aja kita sudah melaksanakan untuk MCU, medical check up untuk calon-calon sudah ada 100 lebih, walaupun kita butuhkan 400.
Tetapi kan ini bukan langsung secara SDM.
Bukan terpisah dengan rumah sakit Wisma Atlet, jadi masih bisa menggunakan dari yang ada.
Jadi walaupun ini belum selesai, kita pun bisa berjalan kalau secara SDM-nya.
Jadi untuk SDM memang tidak berpengaruh, hanya memang instalasi tadi itu yang memang perlu kita selesaikan.
Dan dua tower ini kan disebut menjadi flat isolasi mandiri ya.
Jadi bukan rumah sakit darurat Wisma Atlet sendiri.
Yang membedakan fasilitasnya apa, kemudian siapa saja dok yang bisa dirawat ataupun menjalani isolasi mandiri di tempat ini?
Alurnya seperti apa?
Ya, untuk fasilitas yang membedakan adalah memang kita tahu bahwa rumah sakit darurat memang dilengkapi dengan UGD, ICU, dan ACU.
Sementara kalau untuk flat isolasi mandiri, kita menyiapkan hanya poliklinik.
Poliklinik, kemudian triase, admission, jadi UGD ICU dan UGD ICU dan HCU memang tidak ada.
Itu tentunya dengan peralatan fasilitas yang memang standar dari ICU yang harus ada.
Jadi ini lebih simple ya.
Tetapi bukan berarti kita mengesampingkan pasien.
Tetap kita lakukan pemeriksaan detail dalam fase triase ini sendiri.
Ini yang dipentingkan.
Termasuk dari rujukan dari puskesmas.
Mereka harus betul-betul mengirim dengan data lengkap, apakah ada komorbid atau tidak.
Supaya memang tidak salah masuk diterima di sini.
Oke, berarti alurnya ini harus berdasarkan rujukan dari puskesmas, dokter?
Dari rujukan puskesmas.
Tujuan agar dari wilayah itu tahu bahwa memang masyarakatnya ada yang dirawat di sini untuk tujuan PE.
Kontak dengan siapa aja.
Supaya terdata semua di wilayah tersebut.
Kemudian yang dapat menjalani isolasi mandiri di flat isolasi mandiri ini apakah Jakarta saja atau Jabodetabek atau seperti apa, dokter?
Ya, yang bisa masuk di sini memang Jabodetabek.
Jadi kita terima dengan dasar rujukan dari Puskesmas.
Mana aja kita bisa memasukkan ke sini.
Jadi tidak terbatas pada Jakarta.
Ini dirujuk oleh puskesmas diutamakan yang memang tidak mampu untuk menjalani isolasi mandiri karena fasilitasnya.
Atau mungkin ada kriteria-kriteria khusus lainnya, dokter?
Ya, memang ada kriteria tertentu.
Pertama memang harus sudah ada rujukan dari puskesmas.
Kemudian ada keterangan bahwa tidak mampu melaksanakan isolasi mandiri.
Kemudian juga ada hasil lab PCR positif.
Kemudian mereka bisa melaksanakan kegiatan mandiri atau self handling.
Nah, itu utama karena memang di sini kan OTG semua.
Ya, jadi homogen.
Jadi seperti itu yang diutamakan.
Kemudian tidak ada komorbid.
Nah, makanya pentingnya di puskesmas pengecekan dari status kesehatan mereka dengan baik.
Sehingga mereka mengirim pun tidak salah.
Bahkan tidak merugikan pasien itu sendiri.
Baik, terima kasih Dr. Stefanus Donis.
Selaku koordinator operasional dari Wisma Atlet.
Sebagai catatan, Hanum.
Tadi poin pentingnya adalah.
Bagi yang ingin menjalani isolasi mandiri di flat isolasi mandiri yang disiapkan di Wisma Atlet ini.
Tidak dapat langsung datang.
Namun juga harus berdasarkan rujuk dari puskesmas setempat.
Dengan memiliki hasil PCR ataupun swab test.
Yang menyatakan bahwa dirinya positif COVID-19.
Kemudian menyatakan bahwa memang tidak mampu menjalani isolasi mandiri.
Karena fasilitasnya yang tidak mendukung.
Baik itu tinggal di rumah dengan banyak keluarga.
Ataupun tidak memiliki fasilitas.
Kamar mandi ataupun kamar yang lebih dari satu.
Seperti itu, Hanum.
Kembali ke Hanum.
Baik, Nabila Putri.
Semoga informasi ini dapat dicerna dengan baik.
Oleh masyarakat supaya tidak salah tangkap begitu ya.
Tadi bagus sekali, sangat lengkap.
Semoga bisa sangat berguna untuk siapa saja yang menyaksikan ini.
Terima kasih Nabila Putri atas laporan Anda.
Langsung dari Wisma Atlet, Jakarta.